Apaan sih, Kum?
Mas Suha badannya panas sekali.
Itu harus segera panggil dokter.
Tolong kamu aja yang panggil dokter Clara ya.
Saya yang makan dokter.
Kita butuh dokter Clara.
Selamat sampai rumah saya.
Kalau sama kamu bisa sampai puskesmas.
Iya. Tiap hari mama masuk ke kamar ini.
Mama liatin kamu lagi tidur.
Aku benar ingin entut anak mama yang ada di foto itu. Aku.

Kamu diambil sama mama dari waktu kamu umur 1 tahun.
Tiba-tiba kamu datang ke sini di hadapan mama.
Udah sebesar ini.
Cantik melebihi dari yang Mama bayangkan.
Mama pernah kehilangan kamu.
Dan mama gak mau kehilangan kamu untuk kedua kalinya.
Pas kemarin papa kamu datang ke sini.
Mama sadar betul.
Tuh, ternyata mama gak bisa hidup tanpa kamu tuh.
Mama gak mau kehilangan kamu lagi, Tut.
Mendingan mama mati aja daripada mama harus kehilangan kamu lagi, Tut.
Gara-gara kamu tukang sayur.
Jadi ngambek, kita belanja apa kalau begini dianya pergi.
Udah lah kum, udah lewat ah.
Ini si Idoi ke mana?
Ya, dia sih pasti lupa sama belanja, Kum.
Orang lagi senang-senangnya ngelancarin motor.
Panjang umur kamu, Doi.
Doi, motor udah dimatiin mesinnya?
Udah belum ya?
Belum dimatiin ternyata tuh, Kum.
Ya iyalah, pasti.
Tukang sayur belum lewat ya?
Kita yang tidak tepat waktu, sudah tahu tukang sayurnya.
Tepat waktu nih gara-gara dia nahan-nahan saya di belakang.

Saya padahal mau beli lengkuas, mau beli kunyit, mau beli ketumbar, kecap, garam.
Ada, tapi ketumbarnya tinggal sedikit, jangan semuanya, Nya.
Memang kamu masak apa?
Apa ya? Doi.
Udah pernah cobain tumis lengkoas belum?
Enak. Cobain deh.
Lihat, kalung saya sudah ketemu.
Aduh, lemas benar dengkul saya, Kum.
Tapi hebat ya Jeniper ya, punya gantungan kunci.
Tapi emang Dadang pedut.
Bukannya terima kasih sama kita.
Malah kita ditinggalin pulang.
Tin, kopi satu ya.
Kang Idan kelihatannya senang banget.
Hari ini teh bisnis saya goldin.
Jadi semua yang makan dan minum di sini saya bayarin.
Kang Kusoy, mau makan apa?
Sok pesen aja, nanti saya bayarin.
Tidak usah, Kang Idan, terima kasih.
Terima kasih, Ce.
Kang Idan, saya duluan.
Mau ditraktir nggak mau.
Mungkin dia ngerasa gak enak atuh Kang.
Hari ini teh bisnis saya gol, Jang. Sep.
Jadi semua yang datang ke sini teh saya traktir.
Bos Idan lagi banyak duitnya, Jang.
Cek, kopi sekalian bikin ini ya.
Jang, kamu nggak pesen mie?
Perasaan kok nggak enak ya?
Traktir kali ini. Tapi sayang juga ya kalau nolak rezeki.
Cek, saya mie pakai telur dua ya.
Iya, Kang, sebentar.
Sok atuh pesen Idan teh.
Ceng, katanya Dadang mah suka sakit.
Itu lagi tidur di kamarnya Edward.
Ayo masuk. Bener kamu, Ceng.
Beneran, ayo masuk, masuk, masuk, masuk. Yuk.
Ceng.
Ada apaan sih, Kum?
Mas Suha badannya panas sekali.
Itu harus segera panggil dokter.
Tolong kamu aja yang panggil dokter Clara ya.
Ceng, saya yang makan di dokter.
Doi, jangan doi, jangan doi.
Kita butuh dokter Clara.
Selamat sampai rumah saya.
Kalau sama kamu bisa sampai puskesmas.
Kamu tolong jagain emak ya.
Takut dia butuh apa-apa.
Mak, maaf saya duduk sini ya, Mak.
Mana mak tahu, Doi.
Emangnya emak teh dokter?
Mak cepet sembuh ya.
Kalau aku ngeliat temen-temen aku sama momsnya.
Aku tuh jadi suka kangen sama Mams.
Katanya oma sama opa.
Mams itu udah gak ada.
Aku percaya sama mereka, Mams.
Waktu aku udah SD.
Oma sama opa meninggal.
Terus aku ingat.
Waktu pulang sekolah.
Mungkin Mams masih hidup.
Tapi nggak tahu ada di mana.
Waktu Oma sama Opa udah meninggal.
Aku gak keurus, Mam.
Aku.
Tinggalnya pindah-pindah.
Si Paps gak ada kerjaan tetep.
Harus kerja di tempat.
Proyek.
Sampai jumpa.
ibu yang menjaga saya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.